Timnas Garuda Muda akan melaju di babak perempat final melawan Korea Selatan.
Jelang laga, masyarakat menaruh asa besar terhadap tim asuhan Shin Tae-yong.
Menurut pendukung, adanya Shin Tae-yong di timnas jadi keuntungan buat lawan Korea Selatan.
Taeyong antara nasionalismenya dengan profesionalismenya ini akan dipertaruhkan ya dalam pertandingan nanti.
Cuman aku sih yakin ya Shin Tae-yong pasti akan menyusun strategi yang jitu bagi timnas Indonesia dalam melawan Korea Selatan.
Dan bisa jadi Shin Tae-yong ini tahu titik kelemahan timnas Korea Selatan dalam pertandingan nanti.
Kayaknya akan tegang ya, soalnya kan Korsel kan udah masuk tim-tim Piala Dunia ya.
Di sini kita juga belum pernah kan, kayaknya akan tegang sih.
Pelatihnya aja orang sana ya, pasti udah paham banget sama pemain.
Permainan tim-tim negeri, maksudnya asli sana ya kan pasti udah paham.
Sebenarnya menarik ya, karena untuk ke-8 besar ini kan kemarin kita diperkuat sama salah satu back dari Belanda juga ya.
Tapi untuk pertandingan selanjutnya Nathan harus kembali lagi balik ke klubnya karena kontraknya habis juga nih.
Itu jadi catatan khusus juga nih buat Shin Tae-yong nanti buat gimana caranya nanti ngeramu strategi buat ngelawan Korea Selatan.